Beralih ke informasi lainnya, Wakil Gubernur DKI Jakarta mengimbau warga yang berada di pesisir pantai utara untuk siaga mengantisipasi banjir rob.
Guna mengantisipasi adanya banjir, pembuatan tanggul masih terus diupayakan pemerintah provinsi dan pemerintah pusat.
Di tengah upaya meningkatkan pengendalian dan pencegahan banjir,
Wagub DKI Jakarta Ahmad Riza Patria pada Rabu siang juga menganjurkan warga yang tinggal di garis pantai.
Agar pindah untuk sementara waktu, bersiaga dan berkoordinasi dengan petugas setempat.
Menurut BMKG, pesisir juga berpotensi menghadapi banjirop karena adanya perige dan peningkatan gelombang tinggi.
Namun banjirop yang terjadi tidak setinggi di Pantura ataupun Semarang.
Antisipasinya ada beberapa program ya, di antaranya dibuatnya tanggul ya.
Kemudian juga kita minta warga yang ada di
Sekitar banjirop ya juga bisa pindah ya tempatnya.
Kemudian juga kita terus lakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Supaya harus lebih hati-hati.